Tukar tempat, Im. Apaan sih, Rat? Gua mau tukar tempat. Hah, ada aja ya. Di sana.
Lu lama-lama kecebur kita nih. Karena gitu.
Namanya mesen kue.
Udah tuh pungutin tuh.
Jangan sampai kaduk.
Gue minta umpan lu. Lu ambil aja tuh, Ji. Nih. Kali aja gue pakai umpan lu.
Gue bisa dapet. Umpan mah sama aja, Rod. Kan kita beli di tempat yang sama. Lu diam aja, Im. Gue lagi usaha.
Kali aja pakai umpan COD gue bisa dapet ikan. Terserah lu dah. Ini, ya, Dimakan lagi. dapat lagi, Be. Tarik. Ya, dapat lagi gua. Dapat.
Gua. Iya. Dapat lagi gua. Ya, di namanya rezeki di. Biar kata gua kagak pakai umpan lo. Dapat.
Mah dapet aja nih.
Gak ketemu alamatnya? Ketemu. Terus kenapa penumpangnya kamu bawa balik lagi? Bukan gue.
Yang bawa balik, dia yang mau balik. Kenapa? Nggak ada temen sayanya, jadi saya pulang lagi aja. Oh.
Saya kirain salah alamat. Berangkat.
Mixernya cepetin aja, Po.
Biar cepet ngembang. Ini juga udah cepat. Naikin dikit.
Ini, Mak. Tadi mixernya keangkat sama Potati. Terus ciprat sama saya. Tat, lihat-lihat dong kalau ngocok telur.
Kan kalau kebuang gitu sayang.
Tukar tempat, Im.
Apaan sih, Rat?
Gue mau tukar tempat.
Lu lama-lama kecebur kita nih.
Dapat lagi, Be?
Gua dapat lagi nih. Gua dapat lagi nih.
Mau di mana aja tempat kalau mau hoki hoki aja nih.
Ongkosnya cuma segini aja ya.
Sisanya buat naik bis nanti.
Tadinya ke sini mau pinjam sama temen.
Tapi temennya nggak ada.
Yaudah nggak apa-apa.
Kalau udah ngembang.
Ntar kasih tahu ya, Pok.
Aduk pelan-pelan sama tepungnya.
Iya, udah tahu.
Telur yang dimasukinnya.
5 apa 4, Pok?
Tuh kan berarti kurang satu.
Tapi masih salah.
Ojak cariin dari tadi.
Udah ngomong sama si Dedi.
Ah, gua lagi mancing, Jak.
Ya udah dah, ojak tungguin.
Gue pulang duluan ya.
Kan kagak ada orang di rumah.
Beh, kagak mau nungguin ntar aja.
Kagak apa-apa, Jak.
Gua kan.
Enak ya, Kang, jadi tukang ojek.
Baru duduk sebentar, udah bawa penumpang lagi.
Mot, rezeki itu udah ada yang ngatur.
Kalau kamu mau dapat uang banyak, kamu harus rajin kerjanya.
Ya kerja sana.
Eh, malah duduk kerja.
Biar saya aja yang ngocok telurnya, Pok.
Potati nyiapin bahan tepung aja sama yang lainnya.
Bikin kue itu bukan cuma harus bagus rupanya.
Tapi juga harus enak rasanya.
Ya, kalau nanti pada mau buka usaha kue, anggap aja di sini jadi tempat latihannya.
Tat, lu kok diem aja sih?
Kagak mau punya usaha kue?
Mau, Mak. Ini kan Tati lagi belajar sama emak.
Semuanya sama kan, Neng?
Lagi nunggu orang ya, Bang?
Kok dari tadi main HP aja sih?
Iya, Neng. Dia lagi nunggu cem-cemannya.

ada di mana
Kamar, Bang.
Oh yaudah, Bang ambil ya.
Ada di dekat lemari yang ada tumpukan dus.
Beneran tuh, laki lo bisa benerin radio.
Bang Ojak bisa benerin radio, Pok?
Mbak Yanti jangan ngeremehin Bang Ojak.
Bukan ngeremehin, Pok.
Kalau Bang Ojak bisa benerin radio, kebetulan di rumah saya juga radio saya lagi rusak kok.
Eh, Mbak Yanti, Bang Ojak bukan tukang servis radio.
Ketopraknya bang, dua, pedas ya.
Bubur kacang hijaunya nggak?
Buburnya juga dua ya, Bang.
Oke, tunggu ya.
Cendolnya dua juga, Mbak.
Lo yakin bisa benerin?
Kalau ginian dong mah bisa, Mak.
Mak kagak yakin.
Ojak dulu waktu SMP pernah belajar bikin radio, Mak.
Mak tetep kagak yakin.
Ini Mbak, ketopraknya.
Ini Bang sekalian ya.
Lo kenapa, Man?
Muka dilipet terus.
Gua nggak dibales, Det.
Iya, Man, sabar aja, nanti juga dibales.
Gue udah nungguin dari tadi.
Situ nunggu SMS aja nggak sabaran.
Iya, Man, sabar.
Jak, lo apain listriknya?
Gak diapa-apain, Mak.
Kagak tahu, Mak.
Mungkin turun kali, Mak.
Terus lo diemin aja?
Iya, Mak, ojak naikin.
Udah dapat SMS dari Tini?
Mendingan lo telepon aja.
Ya elah, udah telepon.
Daripada muka lo kagak karuan.
Maaf kalau gitu.
Yang angkat majikannya.
Tini lagi sibuk.
Lo naikin belum?
Kok meterannya kagak jalan?
Kalau hidup mestinya dia jalan.
Ojak nggak tahu, Mak.
Lu kalau kagak ngerti jangan sok ngerti.
Buat apaan, Mak?
Ya buat benerin listrik.
Lu sok tau sih.
Emak lagi bikin pesanan kue orang buat kelurahan.
Iya, bikin susah emak aja lu.